Temuin dia, coba tanya.
Berapa pajak sama denda yang kudu mak bayar?
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu, ya.
Iya Pak, makasih infonya ya.
Ntar lu, Tis, bentar.
Jak, dari tadi pagi.
Saya belum ketemu sama.
Terus dia ngojek lagi hari ini.
Apaan sih? Jangan teriak-teriak.
Maaf atuh Jak, tapi saya teh serius.
Dia cuma luntang lantung.
Namanya juga orang lagi frustasi.
Ntar juga waras sendiri.
Kalau waras sendiri, kalau enggak gimana?
Apaan sih, Mak?
Tamu yang tadi tuh orang Pemda.
Ngasih selebaran sama himbauan buat warga supaya bayar PBB.
PBB, pajak bumi dan bangunan.
Pajak rumah sama tanah di rumah ini.
Bayar ke siapa, Mak?
Mak udah cek nih.
Rumah ini udah bertahun-tahun kagak dibayar pajaknya sama yang punya rumah dulu.
Harus bayar tiap tahun.
Harusnya iya rutin tiap tahun.
Bukannya rumah ini emak beli ya?
Tapi kok kayak ngontrak sih?
Tiap tahun harus bayar, Mak.
Pur.
Dibayar nanti.
Ya pajaknya.
nah aku datang aja kan

Bang Ojak kan gak salah apa-apa, Mak.
Mak mau ngomelin Bang Ojak.
Siapa yang mau ngamelin laki lu?
Mak ada perlu mau minta tolong.
Bu, maaf Bu, saya ada telepon.
Abang lagi di jalan.
Iya, Bang, antar penumpang dulu.
Beli bubur gua dulu, baru kasih tahu.
Maaf atuh, Bang.
Purnomo dari pagi gak kelihatan.
Orang tadi gue lihat.
Tadi gue tawarin bubur di sono.
Terus sekarang Purnomonya ke mana, Bang?
Ke warung Haji Saudi kali.
Ya udah tuh bang, makasih.
Beli bubur gua dong.
Kan dari awal saya bilang nggak mau beli.
Nyetirnya yang bener dong.
Maaf, Bu, saya buru-buru.
apa lagi sih
Apalagi sih?
Enggak, Mot. Makasih.
Beli dong. Lumayan nih, nambah-nambah.
Sama tabungan gue.
Itu kursusnya.
Mas Pur.
Masih ada kembaliannya nih.

Jak.
siapa yang suruh lo bayarin

Emak mau minta tolong lo ke kelurahan.
Cari Bang Somad.
Berapa pajak sama denda yang kudu mak bayar?
Bikinin gua gado-gado ya.
Emang Babe masih lapar?
Tadi kan Babe sarapannya banyak, Be.
Sarapan? Udah jam berapa ini?
Perut gue lewat sejam juga.
Udah lapar lagi, Sur.
Gue liatnya kopi, gorengan,
Makasih, Pak Haji.
Tisna, lu kemarin cuma nyari Purnomo.
24 jam atuh, Pak Haji.
Kata bapak saya kalau hilangnya udah 24 jam.
Baru lapor polisi.
Cabenya lo kasih berapa?
Dikit kok, Be. Cuma 5 apa 6 gitu.
Dikit dari mana lu?
Emang Babe kepedesan?
Maaf, Be. Surti ambilin minum ya, Be. Iya.